Untuk bersalaman dan saling memaafkan satu sama lain.
Tapi kalau kita lihat secara umum di Indonesia.
Pak Hendra, kalau kemudian kita lihat sudah meredah paling tidak dibandingkan dengan sore tadi.
Ia mewajibkan sang cucu menyetorkan uang Rp40.000 setiap hari.
Yang hijau waktu itu belum ada. Saya bilang, Mas.
Tetapi gangguan-gangguan itu di setiap daerah berbeda-beda.
Dan mengalihkannya untuk kebutuhan lain.
Buat pertanyaan Mas Tolik nih. Dari.
Jadi mereka bisa mandiri, mengaktualisasikan diri.
Tidak menimbulkan kecemburuan negara-negara lain.
Victor sempat SM juga.